Mesya, kamu kan lebih tua. Jangan sok imut kayak begitu ah. Malu kan? Kamu naik kuda sendiri ya. Kamu kan sudah Papa kursuskan menunggang kuda. Rizky, kalau
Zaira ini sama sekali belum pernah naik kuda.
Jadi saya minta tolong kamu yang menemani Zahira naik kuda ya.
Kalau kamu sayang sama ibu kamu.
Saya rasa sebaiknya kamu nggak usah bicara apa-apa tentang kejadian tadi.
Karena Om takut Ibu Mira.
Om lupa siapa putri dari pembunuh ayah sebenarnya?
Kamu turuti saja apa yang saya bicarakan tadi.
Kamu nggak perlu takut kok.
Bukan karena saya takut.
Tapi demi ayah saya.
Karena di mata ayah,
Om tetap sahabat terbaik ayah.
Saya permisi, Om.
Den Rizky kok datang duluan ke sini?
Laki. Iya, Bi, karena aku akan bawa bapak ini. Dan besok pagi.
Mama datang sama rekan bisnisnya. Nggak enak kan? Baik, Den, kalau gitu saya
Siapkan kamar buat Den Rizky dulu ya.
Sampai kita. Bu Leni, apa kabar? Apa kabar, Pak Prabu?
Perkenalkan, ini keluarga saya. Istri pertama saya Malena, istri kedua saya ini Aini.
Dan kedua putri saya, Mesya dan Zahira. Hai, Tante.

Rizky sering banget kan cerita tentang aku ke Tante?
Oh iya. Rizky pernah kok cerita tentang kamu.
Itu putra saya Rizky.
Pak Prabu, perkenalkan ini putra saya Rizky.
Thank you.
Ini kedua istrinya dan ini kedua putrinya.
Mama rasa kalian sudah saling kenal kan?
Ki, aku seneng banget deh bisa liburan bareng sama kamu.
Sebentar aku salaman dulu sama
Halo, ketemu lagi ya.
Moga-moga kali ini kamu gak usah marah-marah lah.
Aku marah-marah, pasti ada alasannya.
Mungkin aja kali ini kamu bisa ngejaga sikap kamu ya.
Loh, loh, ada apa ini?
Rizky, jangan nggak sopan kayak begitu.
Maafkan atas perkataan anak saya ya, Bu.
Oh, enggak apa-apa kok, Tante.
Gak masalah, ini cuma masalah kecil doang.
Ayo, saya antar untuk melihat-lihat suasana di sini.
Atau mungkin kalau ada yang ingin beristirahat.
Ya, kita lihat-lihat saja dulu.
Selamat siang semuanya.
Kalau malah ribut sama anak brengsek ini.
Nanti saya malah harus jelaskan panjang lebar masalahnya ke Bu Leni.
Maaf, Pak Prabu ada masalah dengan Amira?
Tidak, tidak ada apa-apa, Bu.
Saya cuma teringat kalau dia pernah ada masalah dengan putri saya.
Ya, itu saja masalah anak-anak.
Mungkin lebih baik kita langsung masuk saja, Bu.
Nggak tahu kenapa tiba-tiba saya ada sedikit kelelahan.
Kebetulan ini sudah waktunya makan siang.
Saya telepon orang belakang untuk mempersiapkan segala sesuatunya ya.
Aku nggak nyangka.
Kenapa aku malah harus ketemu sama mereka semua di sini?
Dan terutama pembunuh ayah.
Semoga aja aku bisa menahan diri dan gak bikin keributan.
Tante, Tante bantu ya.
Kalau baunya sama-sama itu akan lebih
Jadinya.
Lagian kasihan ngelihat kamu capek banget.
Tuh, sampai keringetan gitu.
Nggak usah, Tante.
Ini kerjaan saya jadi.
Ya memang tanggung jawab saya.
Sini Tante bantu.
Makanya Tante bantuin biar nggak cemong-cemong gini, ya.
Mama dan Amira.
Gak pernah aku lihat wajah Mama seperti itu.
Kelihatannya Mama sayang sekali sama Amira.
Seperti ke aku.
Makasih, Tante.
Lagi-lagi mama seperti itu.
Sedih hanya karena Amira jaga jarak.
Ada apa ya?
Kenapa Mama memperlakukan Amira dengan sangat istimewa?
Mungkin Mama hanya iba dan kasihan sama Amira.
Makanannya udah siap.
Kalau kamu keberatan belajar di perusahaan mama kamu,
Kamu boleh belajar di perusahaan saya.
Zahira sudah saya arahkan untuk belajar di perusahaan saya dan akan bekerja nantinya.
Kalian berdua bisa belajar bersama-sama.
Dan siapa tahu.
Saling menemukan kecocokan.
Kerjasama kita bisa berlanjut ke hal yang lebih baik, Bu Leni.
Betul.
aku sama dia
Pak.
aku sama dia
Yang benar.
Aku sama dia.
Justru ini gue mau bilang sama lo.
Gue gak setuju.
Akan timbul suka.
Betul sekali, Pak Prabu.
Kalau semuanya sudah selesai makan,
Ayo, saya antarkan berkeliling untuk melihat-lihat.
Mungkin anak-anak ada yang mau berkuda?
Tante antar ayo sayang.
Tapi saya mohon maaf, Bu Leni, saya harus kembali dulu ke Jakarta sebentar.
Dan secepatnya saya kembali lagi ke sini, ya.
Wow, naik kuda, Tante.
Aku mau banget.
Kamu kan lebih tua.
Jangan sok imut kayak begitu ah.
Kuda sendiri ya. Kamu kan sudah Papa kursuskan menunggang kuda.
Kalau Zaira ini.
Sama sekali belum pernah naik kuda.
Jadi saya minta tolong kamu yang menemani Zahira naik kuda ya.

saya mau pergi ke jakarta